Maka dalam data kami ada terkena gigitan yang memang bergejala khas rabies maupun tidak bergejala rabies, begitu Mbak.
Mungkin lebih dari 100 meter jurangnya.